Angka ini patut disyukuri mengingat banyak negara-negara lainnya, negara Asia lainnya berada di bawah Indonesia.
Presiden akan memfokuskan pada perbaikan sumber daya manusia melalui pendidikan vokasional untuk meningkatkan skill sehingga siap bersaing di dunia kerja.
Tren konsumsi masyarakat juga masih di atas 5, itu baik menurut saya, dan kita harapkan kita bisa mempertahankan, menaikkan pada kuartal yang keempat.